Jadi setelah membunuh itu kan kalau dari laporan Pak Kapolri dan sebagainya, dari saya juga.
Setelah membunuh kan dia mencari skenario untuk menjelaskan bahwa itu tembak menembak agar orang.
Percaya, lalu dia menghubungi beberapa orang, nangis, termasuk maaf saja Kapolda itu kan nengok.
Itu lalu diadukan begini sambil nangis, "Kakanda, saya ini dianiaya, saya ini dolimi," sehingga
Sabar Dinda, sabar Dinda gitu. Itu menurut saya ya bagian dari itu. Karena yang di kantor saya.
Juga kan begitu. Dan saya kira masalahnya sudah selesai dan semua sudah terbukti kan. Untuk apa lagi?
Dicari, semua udah terbukti dan tersangka utamanya udah ketangkep dan sekarang sudah diadili juga.
Hari ini diadili etiknya. Itu Pak Habib. Jadi sesudah Pak, itu dalam rangka memuluskan. Memuluskan skenario, kurang lebih.
Skenario bahwa itu tembak menembak, menutupi kejahatan, iya. Menutupi kejahatannya ya orang. Jadi bukan.
Skenario untuk membunuh Oh, bukan, bukan, bukan.